Jadi para jin itu nggak bisa masuk ke dalam rumah Bos Jun.
Yuk, jalan lagi yuk. Ayo.
Jair, aku masih tidak terima anak buahku dikerjain sama anak buah kamu.
Jangan salahkan Upin Ipin.
Anak buahmu yang on.
Mau aja dikerjain.
Cantik. Sial. Aja.
Kamu yang bawa sial. Aduh.
Udah dihukum sama Sister Jinny.
Apa masih kurang?
Hah? Mau dihukum lagi?
Kalian tahu ya.
Yang namanya berantem, rusuh, ngedumel, tetek bengek, dan lain-lainnya.
Itu tidak menyelesaikan masalah, tahu?
Nih para bos.
Bukannya mikir caranya untuk mendapatkan teko ajaib itu dari Pangeran Jin.
Ini malah ribut melek, ribut melek.
Kalau jalan tuh yang bener.
Jambu klutuk jalannya kagak bener.
Mending dengerin kata Amit.
Mending pada berdamai deh, Bos.
Ah, si bos nih. Bener juga ya Jul ya.
Sebaiknya kita damai.
Kalau kita ribut terus.
Tidak ada manfaatnya.
Nggak ada untungnya.
Lebih baik kita damai saja ya, Dul.
Setut jajahil gencatan senjata.
Kita sekarang harus bersatu untuk
nah ini dia
Berita tentang Junaidi ke Surabaya itu benar adanya.
Tadi Momi dapat info langsung dari Elis.
Yaudah deh, Momi, Popi.
mungkin berangkat ke sekolah dulu ya
Pulang kantor Popi harus ke rumah Junaidi.
Poppy itu kenapa toh? Hah?
Selalu menentang Momi.
Sekali-sekali kayak bilang mau, kenapa tuh?
Rumah Junaidi tidak mau.
Ya udah mau aja kenapa?
Iya, iya.
Udah, ya mau.
Mau, udah, mau, mau, mau, mau, mau, mau.
Nah, gitu dong.
Blablabla.
Emak-emak cempreng, rempong banget.
Ngurusin urusan orang.
Nanti kalau main.
Ke rumah bos.
Kerja yang benar. Wah, mana ganteng-ganteng baper lagi ah.
Rumahnya Juni dipasangin.
Sama Pangeran Jin.
Daripada kita yang kesetrum, angus.
Mendingan bos jadul.
Ada yang bisa.
Kena si jadul.
Bos kita juga kena dong, kan mereka lagi dempet.
Gedeng ge. Gue.
Aku ya. Anak kita dempet.
Jadi jin tuh jangan sok.
Situ. Terus bagaimana rencana kita?
Aduh. Berantem. Waduh.
Aku tidak bisa berpikir dengan sehat.
Badan kita ini dempet.
Bagaimana sih kamu jadul dodol?
Bos-bos pada berisik aja.
Untuk menghormati Bos Jadun.
Gembira, gembira, senang, senang. Kita persilakan yang masuk.
Yang masuk duluan.
Rumahnya Jun adalah.
Kenapa mesti mereka yang masuk-masuk duluan? Udah, kamu masuk duluan.
Bagus, Bos. Mampus nih kalau nggak ikut.
Jadi yang berhak Imut sama Amit.
yang masuk ke luar
Aku
Apa?
Kasian deh.
Waalaikumsalam. Kebetulan banget Popi pulang.
Popi harus ke rumahnya Junaidi.
Aduh, emang harus ya?
Berangkat sekarang, harus.
Mommy, Boki main dulu ya.
Kamu itu asal main-main aja, di sini juga belum.
Bogi, kamu itu sekarang ikut sama Popi ke rumahnya Jun.

Ngapain ke rumah jin, Mami?
Kan Bogi mau main.
Tak kandani lah kok bantah kayak begitu.
Sekarang ke rumah Jun, ayo.
Muka Bosun sedih banget sih.
Ada apaan sih?
Om Jin boleh tahu nggak?
Ayah kan mau pergi ke Surabaya.
Jun pasti kangen nih sama ayah.
Udah gak usah sedih.
Ayah Bosun kan pergi cuma seminggu.
Bentar lagi juga.
Pulang ke rumah.
Gak usah sedih.
Nih, ada Om Jin.
Nah, tuh baru namanya Bos Jun.
Pas tadi aku berangkat ke sekolah.
Om Jin ke mana?
Ke rumahnya Bugi.
Ke rumahnya Bogi.
Om Jin tuh penasaran lihat mominya Bogi itu ribet banget.
Sama ayahnya Bosin yang mau pergi ke Surabaya.
Ya Om Jin juga nggak ngerti nih.
Cuma ya heran aja lihat maminya Bogi tuh ribet sendiri.
Tapi Om Jin dengar.
Mominya Bogi itu sirik sama ayahnya Bos Jun.
Kok maminya Bogi bisa begitu ya?
Kenapa, Om Jin?
Pasti ada jin jahat yang masuk ke rumah aku ya.
Bos Jun nggak usah khawatir.
Udah Om Jin pagarin pakai strum ajaib.
Jadi para jin itu nggak bisa masuk ke dalam rumah Bos Jun.
Yuk, jalan lagi yuk.
Aku masih tidak terima anak buahku dikerjain sama anak buah.
Kamu. Jangan salahkan.
Upin Ipin.
Anak buahmu yang on.
Mau aja dikerjain.
Sebel Jinny sama kalian.
Ini anak buahku jadi korban mereka, Jin.
Pada kosong mukanya.
Itu kebodohan mereka.